Tapi kok rumahnya sepi ya, Bu?
Oh, Nayanya udah pindah, Mas.
Udah pindah? Pindah ke mana ya, Bu?
Kalau nggak salah kemarin Mbak Naya cerita katanya pindah ke panti asuhan Pelita Bunda.
Panti Asuhan Pelita Bunda.
Oke, oke, makasih banyak, Bu.
Oh iya Mas, permisi dulu ya.
Kenapa Naya tiba-tiba pindah ya?
Apa ada hubungannya sama perubahan sikap dia di hotel tadi?
Nanti dimakannya pudingnya.
Tante gak bawain sendok ternyata.
Oh, ini ada.
Tasya belum balik juga. Aduh, gimana nih?
Mas Vero pasti bakal marah sama aku.
Aku cari dia deh.
Kamu dari mana sih?
Aduh, Mama tuh khawatir banget loh sama kamu.
Kamu tahu nggak?
Mama tuh bener-bener cemas.
Mama takut terjadi apa-apa sama kamu di luar sana.
Kamu tuh ngapain aja sih di apartemen?
Masa kamu biarin Tasya pergi sendirian?
Aku tuh gak tahu kalau Tasya tuh ada di luar.
Waktu aku nyari Tasya di apartemen dan dia nggak ada.
Aku bener-bener panik, sayang.
Masa kamu gak tahu?
Nggak masuk akal banget.
Kamu tuh ya, kalau jadi ibu angkat harusnya lebih perhatian sama Tasya.
Aku udah berusaha perhatian untuk Tasya, sayang.
Bahkan aku juga udah berusaha untuk jadi ibu yang baik untuk dia.
Ini aku juga mau keluar, aku mau nyari Tasya.
Banyak banget alasan kamu ya.
Untung Tasya tadi ketemu aku.
Coba kalau enggak, dia pasti udah luntang-lantung sendirian di jalanan.
Pa, jangan marah, Pa.
Papa tuh gak marah.
Kamu gak usah takut ya.
Papa juga jangan marahin Mama Gisel ya.
Mama Gisel nggak salah.
Aku yang salah.
Maafin aku ya, Pa.
Aku janji aku gak akan pergi sendirian lagi.
Lain kali kamu jangan begitu lagi ya, sayang.
Sayang, dengerin papa, papa tuh gak marah.
Ya, udah kamu jangan khawatir.
Sekarang lebih baik kamu mandi biar kamu seger.
Sana. Bu, ini pesanan.
Oh iya, makasih ya, Mbak.
Isi dulu ya, Bu. Iya.
Tadi saya dari rumahnya Naya.
Tapi kok rumahnya sepi ya, Bu?
Oh, Nayanya udah pindah, Mas.
Udah pindah. Pindah ke mana ya, Bu?
Kalau nggak salah kemarin Mbak Naya cerita.
Katanya pindah ke panti asuhan Pelita Bunda.
Panti Asuhan Pelita Bunda.
Oke, oke, makasih banyak, Bu.
Permisi dulu ya.
Apa ada hubungannya sama perubahan sikap dia di hotel tadi?
Ke mana lagi Bunda harus cari kamu, Nak?
Bunda kangen.
Kangen sekali sama kamu.
Kamu baik-baik aja di mana pun kamu berada.
Mungkin aku harus bicara sama Kanesa lagi.
Kemarin dia belum tahu soal penyakit Bening.
Untuk cari bening. Tante? Iya, Nak. Tante mau ke mana malam-malam ini?
Tante mau keluar sebentar ya.
Aku boleh ikut nggak, Tante?
Bukannya tante gak mau ngajak.
Tapi ini kan udah malam, Nak.
Baik kamu tuh istirahat, tidur.
Terus nanti kalau Bu Ati nanya,
Udah malem, Nak.
Sekarang kamu tidur istirahat.
Oh, Aura, nanti kalau Bu Ati tanya.
Kasih tahu ya.
Tante keluar sebentar.
Iya Tante, pasti aku kasih tau kok.
Aku kepikiran Bening ya?
Ini sekarang lagi apa?
Aku kangen banget.
Biasanya sebelum tidur.
Aku bercanda sama Bening. Kalungnya bagus banget.